Tahun lalu Danau Sentarum ini, kawasan ini mendapatkan sertifikasi atau istilahnya pengakuan dari UNESCO sebagai cagar biosfer.
100% wilayah Kabupaten Kapuas Hulu ini masuk di Heart of Borneo.